Calon Presiden nomor urut 02 nih Prabowo Subianto mendukung usulan dana kelurahan yang dijanjikan Presiden Jokowi akan dicairkan tahun depan.
Usulan dana kelurahan yang disampaikan Presiden Jokowi beberapa hari lalu sempat menuai pro kontra.
Muncul anggapan dari tim pendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden Prabowo dan Sandiaga Uno sebagai janji manis jelang Pilpres.
Prabowo Subianto sendiri mendukung usulan yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Prabowo juga menyebut dana kelurahan ini pertama kali diusulkan oleh Partai Gerindra.
Hal ini disampaikan pada saat Prabowo menghadiri silaturahmi relawan di Pulau Dewata, Jumat sore.